Loh, kok gak ada ya?
Perasaan gue udah masukin seragam olahraga deh ke sini.
Ketemu baju olahraga lo?
Gak ada ya.
Gue bingung deh.
Gue tuh yakin banget tadi pagi gue siapin.
Gue sendiri kok yang nyiapin, bukan mbak gue.
Katanya buat ini.
Tanda terima kasih karena kejadian yang kemarin.
Oh, diajak pulang.
Ular.
Alhamdulillah makan gratis.
Gue gak salah denger nih.
Wulan ngajak makan kalian semua.
Gak usah mimpi lo semua.
Bilang aja kok tidak diajak kan.
Lo tuh iri.
Kita tuh diundang sama Wulan.
Lu nggak pernah diundang kan sama Ulan makan-makan?
Lu mah paling diundang di acara sunatan.
Kurang ajar.
Hah?
ada burung siapa
nggak ngajar lo ya
Tahan, Mon, tahan, tahan.
Ada guru.
Jam 1 semua keluar.
Mau belajar terlalu lama.
Dia nggak tahu ada basis.
Asli men, tadi tuh timingnya pas banget.
Kalau telat aja satu detik.
Lu marah-marah gini gak nyelesain masalah.
Ya terus lo pikir gue harus seneng gitu?
Yaudah gini aja. Gimana kalau lo suruh si Wulan buat batalin rencananya?
Boleh juga tuh.
Eh, lo mikir dong. Wulan pasti bakal marah sama gue. Dia gak mau dilarang-larang.
Iya juga sih.
Gimana kalau kita bikin Roman sama temen-temennya yang gak datang?
Tapi caranya gimana?
Gue punya caranya.
Boleh juga ini.
Udah ngerjain PR bahasa Inggris belum?
Udah dong, kan Bobby dulu lahirnya di Amsterdam, jadi bahasa Inggrisnya jago.
Bukannya Belanda ya?
Itu Belanda ya? Tetangga kan masih ada.
Jadi boleh pinjam nggak?
Boleh dong, boleh, boleh, boleh, boleh, boleh.
Oh iya, aku punya ini nih coklat. Kamu nggak?
Mau banget dong.
Jangankan coklat, sendal jepit dipepesin aja.
Kalau dari Gina mah, Bobby mau.
Yaudah Bob, aku ke sana dulu ya.
Eh, saya juga mau kah?
Bisa juga si Bob menggaet lo.
Oke anak-anak, kalian boleh istirahat.
Biar kita nggak tepar nanti pas olahraga.
Girls, ke kantin yuk. Yuk.
Yuk, yuk.
Pak Ogi itu kan dikenal sebagai guru terkiller di sini.
Dia juga pasti ngehukum muridnya kalau nggak bawa baju olahraga.
Terus lo mau ngapain?
Gue butuh bantuan kalian berdua.
Seragam olahraga deh.
Ketemu baju olahraga lo?
Gak ada ya.
Gue bingung deh.
Gue tuh yakin banget.
Gue sendiri kok yang nyiapin.
Bukan mbak gue.
Kalau lo gak pakai baju olahraga.
Pasti lo dihukum sama Pak Ogi.
Aduh, salah kali.
Maafin aku ya soal kemarin.
Aku terpaksa harus ninggalin kamu.
Kamu mau kan maafin aku?
Maaf itu sih gampang.
Tapi mau sampai kapan hubungan kita kayak gini?
Coba kita perjuangkan hubungan kita.
Aku juga maunya kayak begitu, Mas.
Tapi gak semudah itu.
Selama kamu belum mapan.
Hubungan kita pasti akan ditentang sama keluarga aku.
Apalagi kalau Mas Fandi ngeliat kita berdua kayak gini.
Pasti dia akan marah besar, Mas.
Jadi ini ya tempatnya ya.
Kenapa tiba-tiba ada Mas Andika di sini?
Dia jalan ke sini lagi.
Mas, aku ke toilet dulu ya. Sebentar.
Ke toilet kenapa harus bawa
Gak apa-apa, kamu tunggu di sini.
Yaudah kalau begitu kita lihat bagian yang lain.
Kalau sampai Mas Andika ngeliat aku sama Mas Gunawan.
Bisa gagal rencana pernikahan aku.
Dan kalau sampai gagal,
Aku bisa dimarahin habis-habisan sama Mas Fandi dan Mbak Ulfa.
Dan dampaknya hubungan aku jadi hancur sama Mas Gunawan.
gak nyata dong
Lah, lo mau ke mana lagi, Man?
Bukannya udah dari WC tadi barusan kan?
Duduk di mana ya?
Jadi kamu nggak bawa baju olahraga?
Sebenarnya saya ngerasa bawa sih, Pak.
Seingat saya udah masukin ke dalam tas, Pak.
Udah kamu cari baik-baik?
Tadi saya udah cari di tas saya kok, Pak.
Coba kamu cari dulu yang benar.
Tapi kalau memang nggak ada juga,
Kamu harus jalan jongkok keliling lapangan.